Keterlaluan ya. Apa ibu lupa siapa mereka? Mereka itu pemilik rumah ini, Bu. Jadi mereka yang berhak atas rumah ini dan seluruh isinya. Ih, bener-bener deh nih anak ngomel mulu, bukannya seneng gimana sih lo? Mungkin Ayu emang bego, Bu. Tapi Ayu nggak bisa hidup senang di atas penderitaan orang lain.
Ya udah, kalau lo nggak bisa hidup seperti ini,
Lo pergi sana dari rumah ini. Pergi keluar lo.
Nurut sama gue.
Gue majikan lo, bersihin semuanya.
Gak mau. Kalau Tante mau, Tante aja yang beresin semuanya.
Bener-bener ya gue majikan lo, masa gue yang bersih-bersih.
Yang ada juga lo yang bersih-bersih.
Gua hajar bener-bener lu ya.
Saya nggak akan biarin kamu memukul Mercy.
Ngapain kamu di sini? Kan saya suruh bersihin kamar mandi.
Kelakuan kamu benar-benar sudah kelewatan.
Aku sudah nggak tahan lagi.
Iya, Pa. Mercy juga nggak tahan.
Pak, Juan juga, Pak.
Lu nggak tahan lagi?
Ini juga nggak tahan nih.
Ini juga nggak tahan.
Semua udah nggak tahan tinggal di sini.
Bagus, pergi aja lo semuanya.
Jangan pada di sini lagi.
Biarin gue jadi penguasa tunggal karena gue masih tahan ada di sini.
Gue masih tahan jadi orang kaya.
Pergi lo sana, dasar tikus-tikus.
Lo pikir gua nggak bisa apa bayar pembantu 30?
Lo juga bisa langsung kerja di sini.
Gue bayarin semuanya.
Pergi! Lu kira gue gak bisa bayar pembantu baru apa?
Yang benar aja lo.
Capek nih, Mercy. Kita mau ke mana sih?
Papa juga nggak tahu, Mer.
Papa bahkan nggak punya uang spesial pun untuk sewa tempat tinggal buat kita.
Loh, kalian pada bawa tas gede-gede, pada mau ke mana?
Juan, kamu jangan begitu dong.
Adrian kan sudah tanya baik-baik.
Kamu juga harus jawab dengan baik.
Tahu, nggak sopan banget sih.
Eh, gue kan cuma mau nanya.
Kalian tuh pada mau ke mana?
Kalian itu diusir dari rumah sama Tante Sari.
Ya, biasa deh.
Gara-gara warisan kita itu diwarisin ke Tante Sari.
Sekarang dia udah mulai bertingkah.
Terus sok nguasain rumah lagi.
Malahan gue, Kak Juan, terus Papa.
Dijadiin kayak pembantu.
Makanya kita jadi nggak tahan.
Keterlaluan banget ya ibunya Ayu.
Kok bisa sih dia kayak gitu ya?
Yaudah kalau nggak gini deh.
Kalau kalian bertiga emang udah nggak punya tempat untuk ditinggalin.
Kalian boleh kok tinggal di tempat rumah anak jalanan, ya.
Di situ terbuka, siapa aja boleh masuk.
Kamu nggak keberatan?
Lagi pula kan di sana masih banyak tempat.
Jadi kalau emang Om Yos, Mercy, sama Juan mau nginep di sana juga nggak apa-apa, Om.
Makasih ya, Yan.
Enggak.
Gue gak mau tinggal rumah lo, apaan?
Mending cari tempat lain aja, Pak.
Yang enakan dikit kek, rumah anak jalanan.
Enggak.
Apaan sih Kak Juan?
So jual mahal banget.
Kalau tempatnya seadanya.
Nggak terlalu bagus, tapi.
Mudah-mudahan Om Yos, Juan sama Mercy tuh bisa betah tinggal di sini.
Ya, betah nggak betah sih dibetah-betahin aja.
Apa sih?
Kita bakalan betah kok di sini, Adrian.
Kita justru berterima kasih sama kamu.
Karena kalau nggak ketemu kamu, kita nggak tahu lagi nasib kita ini bagaimana.
Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Om.
Mudah-mudahan bisa betah.
Juan, kamu jaga dong sikap kamu sama Adrian.
Bagaimanapun dia sudah menolong kita.
Kita harusnya berterima kasih sama dia.
Papa Yos, Mercy, sama Juan diusir dari rumah sama Bu Sari.
Tante Ingrid itu warisin seluruh kekayaannya dia ke Tante Sari.
Ya jadinya Tante Sari tuh langsung belagu gitu.
Akhirnya mereka semua diusir.
Tante Ingrid mewariskan seluruh hartanya sama Bu Sari.
Padahal kan setahu aku, selama ini Tante Ingrid sama Bu Sari nggak akur-akur amat.
Bahkan Bu Sari juga bukan pembantu kepercayaannya Tante Ingrid.

Papa tinggal di sini sekarang.
Mercy, Juan, kalian apa kabar?
Seperti yang kamu lihat, Lia. Kita semua di sini baik-baik aja.
Iya, Lia denger semuanya kok dari Adrian.
Oh ya, kalian kenapa nggak tinggal di rumah Lia aja?
Sekarang kan rumah Lia udah besar, kamarnya udah banyak.
Mungkin lebih lega, lebih nyaman.
Sorry ya, gue nggak sudi.
Tapi asal Papa tahu ya, aku tetap milih tinggal di sini.
Juan juga, Juan nggak mau tinggal di rumah dia.
Sebaiknya Papa tinggal sama mereka dulu di sini ya.
Terima kasih atas tawaran kamu.
Bu, jadi ibu ngusir Om Yos duluan sama Mercy?
Iya, enak kan rumah ini jadi milik kita berdua.
Ibu dan anak orang kaya.
Seneng banget kan?
Bu, ibu tuh bener-bener keterlaluan ya.
Apa ibu lupa siapa mereka?
Mereka itu pemilik rumah ini, Bu.
Jadi mereka yang berhak atas rumah ini dan seluruh isinya.
Ih, bener-bener deh nih anak ngomel mulu, bukannya seneng gimana sih lo?
Tapi Ayu nggak bisa hidup senang di atas penderitaan orang lain.
Ya udah, kalau lo nggak bisa hidup seperti ini, lo pergi sana dari rumah ini.
Pergi keluar lo, susul tuh mereka, biar gue di sini sendiri aja.
Ayu bakal pergi, Bu, dari rumah ini.
Tapi asal ibu tahu, Ayu lebih pilih jadi orang miskin, kekurangan.
Daripada banyak hartanya tapi bukan hak kita, Bu.
Itu dosa di mata Allah.
Ih, berisik banget sih nih anak. Udah diem lo kalau mau pergi sekarang.
Perginya.
Ngomel mulu, gue cabein mulut lo ya. Pergi sana sekarang.
Kalau gitu Ayu pergi.
Ngapain lagi lo ke sini?
Karena sekarang kita udah miskin.
Sementara lo udah kayak sama nyokap lo, ha?
Aku ke sini tuh mau nanya.
Apa boleh aku tinggal sama kalian?
Sekarang aku tuh udah gak punya tempat tinggal lagi.
Apa yang terjadi, Yu?
Kok kamu sekarang nggak punya tempat tinggal?
Tinggal di rumah kalian.
Rumah kita itu kan gede, mewah, adem.
Apa sih kurangnya?
Terus sekarang rumah kita kan udah direbut sama nyokap lo.
Itu berarti lo lebih nyaman kan tinggal di rumah kita?
Mer, Juan, Om.
Saya benar-benar minta maaf.
Saya juga nggak tahu.
Kenapa ibu tuh bisa berbuat setega itu?
Omongan saya juga nggak didengerin sama sekali sama ibu.
Ibu tuh bener-bener keblinger.
Saya tuh benar-benar malu, Om.
Saya juga nggak sanggup mau tinggal di rumah itu lagi.

Ya tapi kalau nggak boleh, saya ngerti kok.
Saya bakal cari tempat tinggal yang lain aja.
Kamu boleh tinggal di sini bersama kami.
Bukan begitu, Juan?
Kamu pasti lapar.
Sebenarnya kita mau ke mana sih?
Kita sekarang mau ke.
Restoran yang spesial banget.
Bukan cuma makanannya yang enak.
Tapi pemandangan juga bagus, Li.
Kamu pasti suka.
Dan yang paling penting,
Restoran itu sepi sekali.
Sehingga nggak ada yang akan bakal.
Menggagalkan rencana aku.
Om cuma mau bilang.
Sekarang kita udah punya waktu.
Buat bicarain kasus ibu kamu.
Kamu harus tanda tanganin berkas ini.
Lia tanda tangan sekarang aja ya.
Kemarin-kemarin kan nggak sempet terus.
eh tunggu dulu sebentar

ini kan berkas yang lainnya
Jadi kamu harus hati-hati untuk tanda tangan, nggak boleh salah. Jadi kita
Latihan dulu ya di kertas kosong.
Setelah ini, saya akan kuasai semuanya. Saya akan rebut semuanya dan kamu akan kembali menderita.